Saudara, Ketua KPK periode 2015-2019 Agus Rahardjo.
Melaporkan dugaan kecurangan pemilu legislatif di tiga kabupaten di Jawa Timur.
Agus menyebut laporan sebelumnya ke Bawaslu Jawa Timur tidak ditanggapi.
Agus Raharjo yang juga calon legislatif DPD Jawa Timur menyatakan.
Awalnya, kecurigaan penghitungan perolehan suara hanya terjadi di tiga desa.
Kemudian menjadi 3 kabupaten.
Yakni di Kabupaten Sumenep, Kabupaten Pamekasan, dan Kabupaten Sampang.
Agus menyebut adanya perubahan drastis antara Form C1 saat menjadi Form D.
Dan hanya menguntungkan beberapa orang saja.
Jadi ini saya datang ke Bawaslu RI.
Itu tujuannya melanjutkan yang kami lakukan di Bawaslu Jatim.
Ada kemungkinan kecurangan pemilihan.
Anggota DPD di Madura.
Waktu itu pertama hanya 3 desa pertama.